Rencana aksi unjuk rasa penolakan rancangan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja masih berlanjut.
Hari ini rencananya sejumlah ormas Islam dan persaudaraan alumni 212 akan menggelar aksi unjuk rasa di depan Istana Merdeka.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Sandra Insanasari di kawasan Patung Kuda, Medan Merdeka, Jakarta.
Selamat siang Sandra, bagaimana kondisi terkini di sana? Apakah masa aksi sudah mulai berkumpul, Sandra?
Selamat siang Rifana, ya saat ini saya sudah berada di Patung Kuda, tepatnya di Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan dapat dilihat situasinya terkini, Rifana, di belakang saya.
Memang sudah banyak masa dari organisasi Islam yang memang berkumpul ke sini.
Cuman memang beberapa dari mereka sedang melipir karena memang tadi baru saja sholat dikumandangkan azan zuhur dan mereka melakukan ibadah sholat zuhur.
Namun dapat diinformasikan Rifana, memang tadi sejak pukul 11 siang tadi.
Organisasi-organisasi masyarakat Islam yang mulai dari alumni FPI, kemudian alumni 212, terus kemudian juga organisasi FPI, kemudian Gerakan Nasional Pengawal Fatwa Ulama.
Dan juga ada dari anak NKRI yang memang datang ke sini untuk melakukan demo.
Sebelumnya juga memang dapat diinformasikan Rifada pada pukul 10 tadinya.
Dijadwalkan untuk dari KSBSI atau Konfederasi Serikat Buruh Sejahtera Indonesia, memang perwakilan dari Asosiasi Buruh.
Untuk melakukan demo di sini pada pukul 10, namun dikarenakan memang di sini ada organisasi lainnya dari pihak KSBSI memutuskan untuk tidak jadi mengadakan demo seperti itu.
Karena memang untuk mengantisipasi adanya penyudup-penyudup yang memang akan mengganggu aksi demo.
Dan memang tadi kita juga sempat lihat di media sosial dan sempat berbincang-bincang oleh para buruh, para demonstran dari organisasi masyarakat di sini.
Mereka mengatakan juga memang mereka mengantisipasi adanya penyusup-penyusup yang memang akan merusak demo hari ini.
Sehingga diharapkan demo hari ini tidak ada kekerasan, tidak ada anarkisme.
Hanya menyampaikan poin-poin yang memang disampaikan oleh mereka bahwa yang pertama mereka ini menolak adanya Omnibus Law UU Cipta Kerja.
Yang memang kemarin sudah didemo oleh para buruh, oleh para mahasiswa.
Kemudian juga mereka menuntut untuk para demonstran pada tanggal 8 yang memang jumlahnya ratusan sempat ditangkap oleh kepolisian dan belum dibebaskan.
Mereka menuntut untuk dibebaskan.
Kemudian juga mereka menuntut dikeluarkannya Perpu.
Untuk membatalkan Omnibus Law UU Cipta Kerja.
Mereka juga salah satunya memfokuskan mengenai adanya investor asing yang memang disangka merugikan masyarakat.
Kemudian juga mereka menuntut partai-partai yang memang mendukung adanya Omnibus Law UU Cipta Kerja ini disahkan.
Dan Rifana, memang tadi berdasarkan informasi yang kami dapatkan dari Polda Metro Jaya.
Bahwa sudah disiapkan sekitar 13.000 personil di sini pengamanan tim gabungan dari TNI,
Polri, di Subsatpol PP untuk mengamankan demo hari ini yang memang digelar di Patung Kuda.
Untuk 13.000 personil gabungan tersebut memang tersebar di kawasan Monas.
Namun juga di kawasan lainnya yang memang titik-titik menuju dari Istana Negara.
Kemudian juga di sentra-sentra ekonomi personil disebarluaskan.
Seperti itu. Kemudian juga tadi berdasarkan pantauan kami memang sudah diberikan blokade di belakang saya ini di Jalan Medan Merdeka Barat.
Sudah ada barier beton.
Kemudian juga sudah ada kawat berduri yang memang dilintangkan sepanjang jalan.
Pertanda bahwa para pendemo ini tidak boleh melewati garis ini dan mengarah ke istana.
Dan memang selain di sini titik-titik lain pun sudah disiapkan, Rifana.
Seperti ada di Jalan Medan Merdeka Selatan.
Kemudian juga Medan Merdeka Utara.
Kemudian juga Jalan Museum.
Jalan Budi Kemuliaan.
Arah ke Jalan Medan Merdeka Barat.
Dan juga Jalan Abdul Muiz yang mengarah ke Medan Merdeka Barat.
Memang 7 titik ini.
Memang sudah sedang ini merupakan juga rekayasa lalu lintas yang diadakan untuk demo hari ini.
Beberapa memang sudah ditutup.
Beberapanya lagi juga bukan.
Yaitu yang belum ditutup memang ada di sebelah sini di Jalan Budi Kemuliaan.
Kemudian juga beberapa, namun yang lainnya sudah mulai ditutup.
Karena memang mengingat masa di sini sudah mulai berdatangan.
Dan untuk mengantisipasi adanya kemacetan.
Maka disarankan untuk para masyarakat yang beraktivitas untuk memilih alternatif lain.
Atau menghindari memang kawasan yang ada di Monas.
Dan dapat diinformasikan juga Rifana, selain untuk tadi 13.000.
Polisi pun sudah menyiagakan sejumlah 500 personil untuk lalu lintas.
Yang memang disiagakan untuk memantau agar lalu lintas bisa tetap berjalan dengan baik.
Dan mungkin bisa digambarkan juga Rifana, demo kali ini.
Ini mendatangkan dari organisasi masyarakat.
Dari berbagai aliansi.
Untuk physical distancing juga di sini.
Memang para pendemo menggunakan masker.
Tapi tentunya diingat, dihimbau kembali.
Agar tetap menjalani protokol kesehatan.
Kemudian juga jaga jarak.
Sehingga kita tahu di saat pandemi seperti ini.
Walaupun aksi menyuarakan aspirasi tetap bisa berjalan dengan mematuhi protokol.
Dan sedikit informasi juga Rifana.
Tadi memang pendemo sejauh ini berjalan kondusif.
Untuk demo hari ini masih belum ada anarkisme.
Atau hal-hal yang memang tidak diinginkan.
Tapi tadi sudah ada antisipasi dari pihak kepolisian.
Yang memang mengamankan beberapa orang yang dianggap.
Ini bisa memicu adanya anarkisme.
Ataupun hal-hal lain yang tidak diinginkan.
Kericuhan ketika demo berlangsung.
Tadi juga kita lihat berdasarkan kami.
Bukan hanya di sini para laki-laki.
Perempuan, ibu-ibu, bapak-bapak.
Tapi juga memang masih ada anak-anak yang berada di bawah umur.
Yang mengikuti demo hari ini tanggal 13 Oktober.
Ya, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Sandra Insanasari atas.
Selamat bertugas kembali.